Saya sangat kecewa sama Abah Rama kamu itu.
Sepertinya dia sangat tidak peduli sama kamu.
Malah dia asik pacaran sama mamanya Mondi itu.
Tapi kok sekarang kayaknya dia sayang banget sama gue ya.
Kok gue jadi ngerasa kalau Om Kobar itu bakal jauhin gue dari Abah ya?
Gak tau kayak apes, kayak apa, gak ngerti sih gue sama hidup gue.
Gue pergi dari rumah.
Maksudnya biar nenangin diri sendiri.
Tapi jadinya apa, di luar rumah juga begitu.
Kenapa semua orang tuh seneng sama Reva dan Boy?
Mereka berpasangan, menang, apalah segala macam.
Mereka tuh gak cocok mereka berdua.
Gak oke mereka berdua.
Ya kan Boy itu cocoknya sama gue.
Bukan sama Reva.
Pada seneng banget.
Mendingan gue ke mana-mana.
Aku harus memastikan.
Apa dia masih marah?
Atau juga enggak.
Gak tau apa, gue lagi keriput nih.
Jidat gue gara-gara mikirin Reva sama Boy.
Terus lo mau bikin gue tambah keriput lagi karena ngeliat muka lo yang udah tuwir aki-aki.
Ikut campur banget sih.
Ogah juga gue mau pulang.
Adriana masih ngambek sama aku.
Telepon aku.
adelina masih ngambak sama aku ya
Apa dia di rumah?
Tahu ya, masih hidup.
Pasti dia teh terharu.
Orang Surti aja kayak begini.
Makasih, makasih, makasih.
Telepon teh ngaganggu wae.
Surti, ini Bapak.
Bapak mau bicara sama ibu, ada?
Aduh, Pak, si nyomud teh.
Eh, nggak ada di rumah.
Aduh, si nyomud teh nggak ngomong.
Surti juga nggak tahu si nyomud teh ke mana.
Harusnya tuh mama yang terima kasih sama kamu.
Kamu tuh udah bikin mama bangga sekali.
Selamat ya, Boy.
Papa dari dulu udah yakin.
Kalau kamu sama Reva pasti adalah pasangan terdahsyat.
Makasih ya udah dukung aku sama Boy di acara kontes ini.
Kalau bukan karena dukungan tante yang besar ke kita.
Pasti kemenangan ini bukan jatuh ke Ref Boy.
Kamu gak boleh ngomong kayak gitu, Reva.
Kamu tahu nggak?
Kalian berdua itu adalah pasangan yang sangat cocok.
Tante bangga sekali sama kalian berdua.
Seharusnya tante yang minta maaf sama kamu.
Karena kan selama ini tante yang suka nyakitin kamu.
Tante juga yang udah.
Tante gak perlu lanjutin lagi.
Reva gak pernah ngerasa tante nyakitin Reva atau nyusahin Reva.
Justru Reva malah seneng karena sekarang tante sangat nge-support Reva sama Boy.
Tapi Reva gak boleh panggil tante lagi.
Ingat, mulai hari ini.
Harus manggil macan.
Karena tante juga sayang sama kamu.
Udah cukup ya.
Nah, gimana kalau untuk merayakan kemenangan Boy?
Papa Bro traktir semua kali.
Kamu yang pilih tempatnya ya.
Aduh, bukannya kami menolak nih Pak Wirawan.
Sebelumnya kami juga mengucapkan terima kasih.
Tapi berhubung kami ada acara ngedate bareng.
Jadi kami mungkin di kafe yang lain aja, Pak.
Tapi terima kasih sebelumnya, Pak.
Kalau ini mau double date.
Oke, baik, Pak.
ambil dulu ya
Makasih guru.
Selamat ya, Reboy.
Selamat ya, Boy.
Ini juga berkat tante kok.
Ya kan, Ref?
Makasih Tante Miranda, Kak Yasmin.
Udah dukung kita banget.
Sampai akhirnya kita bisa jadi pemenang di kontes ini.
Tante gak bisa bicara banyak.
Kalau kemenangan ini memang karena kalian memang cocok.
Papa yang belum kenal.
Om Kobar tuh kayaknya benci banget sama Abah deh.
Saya sangat kecewa sama Abah Rama kamu itu.
Dia sangat tidak peduli sama kamu.
Malah dia asik pacaran sama mamanya Mondi itu.
Sekarang kayaknya dia sayang banget sama gue.
Kok gue jadi ngerasa kalau Om Kobar itu bakal jauhin gue dari Abah ya?
Kalau misalkan enggak.
Kenapa Om Kobar selalu jelek jelekin Abah depan gue?
Walaupun gak secara langsung sih.
Mohon.
Di.
Mondi pasti nyari-nyari gua nih.
Gue yakin banget kalau Mondi tuh pasti masih sayang sama gue.
Dia mutusin gue bukan karena dia gak sayang sama gue.
Tapi karena dia juga sayang sama mamanya.
Tante gak mau kamu putus sama Mondi.
Karena tante tahu.
Dan tante lihat.
Semalam Mondi tidur sambil pelukin foto kamu terus kok.
Malah tante pikir.
Kamu yang putusin Mondi.
Tante gak usah mikirin dia.
Cepat atau lambat nanti kamu bakal tahu sendiri apa masalahnya. Yang jelas.
Hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Pantes aja waktu Mondi mutusin gue.
Kok kayaknya dia berat banget ya?
Tapi kan gue gak hafal nomornya Mondi.
Nomornya Mondi kan nomor cantik.
Udah nomorku gampang diinget.
856. 0.
Tapi gue sekarang mau nyari Raya lagi.
Gue harus temuin Raya.
Dan lo berdua.
Thank you udah mau bantuin gue.
Udah, kita cari bareng-bareng lagi ya.
Juga sedia kok.
Buat bantuin lo terus.
Kira-kira gue gak akan.
Lo angkat aja dulu.
Sekarang. Udah.
Kamu mana aja sayang.
Mana? Hah? Semua khawatir nyariin kamu.
Aku, Abah, mama aku.
Alhamdulillah aku baik baik aja kok.
Sekarang ini aku di rumahnya Om Kobar.
Ray, bukannya dia di penjara?
Kalau masalah itu sih aku nggak pernah tanyain langsung.
Ray, dia orang jahat, Ray.
Kamu kenapa bisa sama dia?
Udah, kamu tenang aja, Mon.
Sejauh ini Om Kobar baik kok sama aku.
Malah yang ada aku di sini diurus.
Sayang, tapi dia itu orang jahat.
Jadi waktu itu aku kecelakaan.
Pas aku lari dari kamu sama Abah.
Ya, saat aku tahu kalau misalkan Abah itu pacaran sama mama kamu.
Aku gak sadar.
Dan tiba-tiba pas aku sadar.
Aku udah ada di rumah Om Kobar.
Dan ternyata Om Kobar itu bukan pertama kalinya dia nyelamatin aku.
Tapi sebelumnya juga dia sering nyelamatin aku.
Syukur deh tapi kalau kamu gak kenapa-napa.
Kamu tolong kabarin Abah ya.
Aku takut Abah khawatir.
Dan aku takut kalau misalkan Abah masih mikirin aku.
Iya, aku pasti kasih tau Abah.
Oh iya kalau gitu nanti aku telepon lagi ya.
Raya udah makan belum?
Belum sih, Om.
Kalau begitu Raya mau makan apa sekarang?
Nanti biar saya beliin.
Aku belum pengen makan kok, Om.
Nanti kalau misalnya aku udah pengen makan.
Aku pasti makan kok.
Lagian Om jangan terlalu repot.
Soalnya aku gak enak kalau di sini.
Ntar malah jadi ngerepotin om.
Justru saya nggak merasa direpotkan.
Saya senang sekali kamu ada di sini.
Dan apa pun akan saya lakukan demi kebahagiaan kamu.